Yang tidak mau nunduk kepada kerajaan Burangrang.
Mau orang tua ataupun anak-anak.
Dan tunduk kepada Burangrang.
Jangan kalian siksa warga kami.
Mereka tidak berdosa.
Jangan banyak omong.
Menyerah kepada kerajaan.
Dan sejak itu.
Di saat aku menyerang Kian Santang.
Aku merasakan sakit.
Darah suci itu.
Jatuh ke tangan Paman Argadana.

Yang tidak mau nunduk kepada kerajaan Burangrang.
Mau orang tua ataupun anak-anak.
Dan tunduk kepada Burangrang.
Jangan kalian siksa warga kami.
Mereka tidak berdosa.
Jangan banyak omong.
Menyerah kepada kerajaan Burangra.
Aku tidak mau.
Berani-beraninya kau melawanku.
Hentikan kegilaan ini.
Setiap aku menyerang.
Aku juga merasakan hal yang sama.
Di dalam tubuhmu.
di dalam tubuhmu
Mengalir darah suci Kian Santang.
Aku tidak tahu menau soal itu.
Yang ku tahu, setelah darah suci itu.
Dikeluarkan dari tubuh Kian Santang.
Dan dimasukkan ke dalam botol.
Botol itu diperebutkan oleh Nyi Rompang.
Nyai Ratu Laut.
Dan juga Kalasrenggi.
Selain itu, aku tidak tahu apa-apa lagi.
Hawa murni.
Aku bisa merasakannya.
Kanuragan sudah kembali.
Kau angkat kaki dari sini.
Jangan-jangan ini semua karena hawa murni.
Kian Santang yang ada di tubuh.
Bagaimana kalau kita buktikan sekali lagi?
Aku setuju.
Ini semua, Paman.
Jika kita saling memukul.
Rasa sakitnya akan sama-sama kita rasakan.
Aku punya usul, Paman.
Bagaimana kalau kita bersekutu saja?
Untuk mengalahkan Kian Santang.
Baiklah, mulai saat ini.
Kita akan bergabung.
Untuk mengatur rencana.
Menghancurkan Kian Santang.
Kembali ke istana Pajajaran.
Daripada aku kembali ke sana.
Raden Kian Santang.
Tidak mungkin berbohong.
Benar-benar masih hidup.
Aku harus lebih dulu.
Sambil mencari keponakan tercintaku.
Raden Surawisesa.
Sebelum Argadana tertangkap.
Oleh Raden Kian Santang.
Dan juga saudara-saudaranya.
Nimas Rara Santang.
Terpisah dari saudara-saudaranya.
nima saudara santang
Sekarang dia sendirian.
Untuk menghabisi bocah.
Kurang ajar itu.
Aku akan ganti bajuku dulu.
Agar Nimas Rara Santang.
Tidak bisa mengenali.
Aku
Amin. Kumaha tuh ini teh?
Ini mah ketinggian.
Bukan ketinggian pohonnya, aman.
Tapi kitanya yang kurang tinggi.
Terus gimana tuh kita?
Ya udah aja.
Kamu yang jongkok.
Udah cepat tuh.
Berat kamu teh.
Aduh, udah nyampe belum?
Ya udah.

biasa kan tuh
Bawah.

dia tidak akan tahu
ini kesempatan emas bagiku
Ah.